Susah banget dicarinya.
Gue keluar dari ruangan ini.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
Selamat pagi semuanya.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
Lu anak baru ya?
Iya, saya anak baru.
Saya anak 10 4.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
Dasar nyebelin.
Emang lu ya, lu emang paling
Misi, gue mau lewat, gue mau ke kantin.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
Gue baru tahu lu ada peraturan kayak gitu di sekolah ini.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
kurang baiknya dia ngerangkul lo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

Eh, lo tuh ya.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
Senior kayak lo itu gak pantas banget buat dihormatin.
Ya, terserah junior yang aneh.
Biar gue tebak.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

Yang sok kegeeran, sok kepedean.
2C tuh lalit yang gayanya belagu banget kayak punya sekolahan aja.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
Kayak semuanya nyebelin sih, nggak semuanya ngebetein.
Karena ada cowok ganteng.
Manis banget sih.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
Siapa juga mau satu sekolah sama lo deh.
Ah, ya Allah.
Ini anak berdua kagak pernah akur ya, heran deh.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
Iya, lagi bercandanya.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
Jangan perginya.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
Kan ada empok lo.
Nyak tinggal sebentar doang juga.
Eh, yang akur ya berdua.
Ya, ya, ya.
Apa? Pergi, pergi, pergi.
Lo tinggal goreng telur aja di dapur sana.
Ih, Kak Fanya, Nya tuh nyiapinnya buat kita berdua.
Ya itu kan kalau ada nya.
Sekarang lo tinggal goreng telur aja, apa susahnya sih?
Ibu dikit.
Ih, bodoh amat.
Udah gue duga, pasti kalau nggak ada nyak.
Susah. Nyebelin banget sih kayak sihir.
Ih, ya aku masuk.
Ya.
Tangan gue. Ya, sakit. Aduh.
Ada apaan sih? Lu ganggu.
nih golesin biar gak bekas

eh eh karina

Dibuang.

Buang sih, telur satu-satunya gue makan pakai apa? Ya telurnya udah gosong, masa kulit-kulitnya lo masukin ke dalam? Masih mau lo makan? Tapi kan masih bisa. Bodoh. Ih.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
Ada pendaftaran kelas.
Itu brosurnya. Saya juga.
Pak.
Ada apaan sih, Kak?
Halo, apa kabar? Lo mau ikut ekskul fotografi nggak?
Iya kak, aku mau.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
Iya kak, iya aku denger kak. Aku suka banget sama klub fotografi kak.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
Gue Aldan. Gue ketua klub fotografi di sini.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
Kak. Makasih ya, Kak ya.
Iya, ini tangannya copot.
yaudah kak gue mau sebarin brosur lagi ya